Kita ke informasi lain, Komisi Pemberantasan Korupsi kembali melakukan operasi tangkap tangan.
Kali ini OTT menjaring sejumlah orang, salah satunya Bupati Kutai Timur, Ismunandar.
Hal tersebut disampaikan pelaksana tugas juru bicara KPK Ali Fikri.
Melalui pesan singkat, Ali mengatakan selain Bupati Kutai Timur Ismunandar, KPK juga menjaring istri bupati tersebut.
Keduanya diamankan di Jakarta.
Ali menyebut OTT kali ini berkaitan dengan dugaan korupsi pengadaan barang dan jasa di lingkungan pemerintah Kabupaten Kutai Timur, Kalimantan Timur.
Selain Bupati Kutai Timur dan istri, KPK juga turut menjaring 5 orang lainnya di Jakarta.
Semua pihak yang diamankan di Jakarta kini sudah berada di gedung KPK Jakarta untuk pemeriksaan lanjutan.
Sementara itu, KPK juga mengamankan 8 orang lainnya di Samarinda dan Kabupaten Kutai Timur.
Kedelapan orang ini rencananya akan tiba di Jakarta Jumat siang.
Benar, KPK telah melakukan tangkap tangan terhadap terduga pelaku tindak pidana korupsi.
Informasi yang kami terima, pihak yang ditangkap tersebut adalah seorang kepala daerah di wilayah Kalimantan Timur.
Adapun mengenai kasusnya, kemudian siapa saja pihak-pihak
Pihak yang ditangkap serta barang bukti yang berhasil diamankan saat ini belum bisa kami sampaikan.